Yang kita temukan pada saat ini.
Nah, tiga orang ini kita percaya dan kita usulkan kepada pemerintah dan diberikan dukungannya.
Kalau ekonomi menjadi resesi,
Selain memecahkan kaca truk dengan batu, mereka pun mengeroyok sopir hingga terluka.
Memiliki rasa toleransinya untuk yang muslim. Aduh, sangat bagus sekali untuk buka bersama, Bu. Jadi
Agar kandungan getah yang menimbulkan gatal bisa hilang.
Boleh saya gambarkan, betul sekali saat ini saya sudah ada di Stasiun Senen.
Jadi memang itu hanya unit yang dibeli dari dealer.
Secara umum di internet itu ada namanya.
Semenjak daring, ya anak belajar sesuai dengan waktu keinginan anak.
Masa liburan guna menghindari kemacetan.
Penyedotan pasir pantai itu di laut itu.
Kemudian sisi elegan dan juga.
Sebelum dan saat melakukan perjalanan, serta ketika berkegiatan di fasilitas publik. Arya Dita Utama, Urip Handoyo, Jakarta.
Bener bener kayak kepengen banget tuh, pengen gue kejar banget gitu.